Nama Lalu Muhammad Zohri mungkin kini sudah tidak asing lagi di masyarakat.
Sosok lelaki pendiam berlatar ekonomi kurang mampu ini langsung
Mencengangkan mata dunia lewat prestasinya menjadi pelari tercepat di dunia.
Zohri telah menorehkan tinta emas untuk prestasi pemuda.
Yang tidak didukung oleh kehidupan ekonomi yang memadai.
Rumah Zohri berada di Desa Dusun Karangpansor.
Desa Pemenang Barat, Kecamatan Pemenang, Kabupaten Lombok Utara ini.
Sudah nyaris ambruk.
Dinding-dindingnya bahkan terbuat dari anyaman bambu.
Yang sudah penuh dengan lubang dan ditutup menggunakan koran bekas.
Demikian juga dengan langit-langit kamarnya.
Sudah dipenuhi lubang dan nyaris roboh.
Karena bangunan yang sudah tua ini.
Lantainya pun hanya beralaskan tanah yang ditutupi oleh plastik bekas.
Orang tuanya udah meninggal, dua-duanya. Oh, dua-duanya. Iya. Jadi dia selama ini
Siapa yang biayai?
Kakaknya yang jahit.
Benar kalau dia sekolah dulu nggak pernah pakai.
Tidak pernah pakai sepatu.
Nggak pernah pakai sepatu, nggak pernah pakai alas kaki gitu.
Bawa dia sandal, sandalnya dimasuki ke kolong meja.
Oh gitu ya.
Apa karena dia tidak mampu beli sepatu?
Akhirnya dia tidak pakai sepatu gitu.
Ada guru yang mau beliin, tapi dia nggak mau.
Kenapa dia tidak mau?
Dan atas prestasinya,
Korem 162 Wirabakti memberikan apresiasi kepada Lalu Muhammad Zohri.
Apabila ia ingin bergabung menjadi TNI Angkatan Darat.
Zohri akan diberikan kemudahan untuk menjadi anggota TNI.
Sementara ini kita bisa tawarkan untuk Johri bergabung ya.
Mendaftar dengan TNI AD seperti contohnya atlet sepak bola.
Sepak bola yang memperkuat PSAD itu.
Beberapa orang bisa ditampung TNI AD dengan pangkat bintara khusus.
Tanpa ada tes, ya, tanpa ada tes atau persyaratan karena memang sudah.
Keahliannya sudah khusus yang itu yang diberikan penghargaan atau sebagai prestasinya dari Zohri.
Sehingga masuk tentara ini langsung masuk istilahnya.
Langsung masuk dengan persyaratan yang ini.
Tapi tidak ada tes-tes yang memberatkan.